Pandemi COVID-19 kembali membuat program latihan pelatnas renang Indonesia terganggu.
Kali ini penutupan seluruh venue di kawasan Gelora Bung Karno atau GBK.
Akibat adanya pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Membuat tim pelatnas renang Indonesia untuk sementara tidak bisa lagi berlatih di Stadion Akuatik GBK.
Kolam renang Cikini di kawasan Jakarta Pusat menjadi pilihan tempat untuk berlatih bagi 6 atlet renang Indonesia.
Namun tim pelatnas renang Indonesia hanya bisa menggunakan kolam di pagi hari saja.
Sebab kolam yang ada di area hotel ini masih dibuka untuk umum dengan pembatasan jumlah pengunjung.
Dengan kualifikasi Olimpiade Tokyo yang sudah di depan mata,
Tim pelatnas renang Indonesia memang harus berpacu dengan waktu.
Pandemi COVID-19 yang juga belum mereda membuat tim pelatnas renang Indonesia.
Harus membatalkan rencana training camp ke Australia di awal bulan depan.
Sebagai gantinya, pelatih asal Australia Michael Piper yang akan datang ke tanah air.
Ya sebenarnya kalau kami sih berharap ya, memang ini kan cuma 6 orang.
Kalau kita nggak mungkin juga, ini juga mereka tinggal juga bareng ya.
Artinya kalau latihan itu GBK itu hanya dibuka untuk mereka, saya rasa sebetulnya sih kan tidak akan ada masalah.
Nah, kita harapan kita ya untuk timnas ini karena ini kan kualifikasi Olimpik.
Ini kan nggak lama lagi ya, ini batasnya waktu sudah tinggal 6 bulan lagi gitu.
Kita harapkan kita masih bisa di sana sih tadinya.
Tapi karena pengelola menutup semua fasilitas yang ada termasuk kolam renangnya, sehingga kita harus pindah ke sini.
Rencana terdekat, 6 atlet renang Indonesia ini akan tampil di kejuaraan renang di Tokyo tanggal 3 April mendatang.
Yang juga merupakan kualifikasi Olimpiade.
Erlangga Wisnuaji, Julian Asri, Jakarta.